Ini saatnya kita ikuti jalannya konferensi pers pengumuman hasil sidang isbat penentuan 1 Ramadan 1442 Hijriah dari Gedung Kementerian Agama. Informasi penting dan harus segera di follow up.
Kami menginformasikan dari sejak sore tadi kita mengikuti seminar tentang penetapan 1 Ramadan 1442 Hijriah.
Dan baru saja kita menyelenggarakan sidang isbat yang dihadiri oleh perwakilan dari Ormas-Ormas Islam dan Majelis Ulama Indonesia.
Dan beberapa perwakilan dari negara-negara sahabat.
Di sidang isbat tadi kami mendapatkan laporan sudah ada 13 orang yang di bawah sumpah menyaksikan bahwa hilal sudah dilihat.
Sehingga keputusan dari sidang isbat tadi tanpa ada perbedaan, tanpa ada dissenting opinion, bersepakat.
Dan kami menetapkan bahwa 1 Ramadan 1400.
1442 Hijriah jatuh pada tanggal 13 April 2021 atau bertepatan dengan hari besok Selasa, hari Selasa besok pagi.
Di malam ini sudah bisa melakukan sholat raweh, nanti malam kita makan sahur, setelah subuh kita nanti akan mulai menjalankan ibadah puasa.
Saya selaku Menteri Agama dan atas nama pribadi tentu saja mengucapkan.
Selamat menjalankan ibadah puasa kepada saudara-saudara Muslim yang menjalankan dan diperbolehkan secara syar'i untuk menjalankan ibadah puasa.
Mari kita ciptakan suasana Ramadan ini dengan kekhusukan, dengan ketenangan.
Tanpa kita cederai dengan hal-hal yang justru menjauhkan kita dari hikmah Ramadan itu sendiri.
Sekali lagi selamat menjalankan ibadah.
Puasa bulan Ramadan dan ibadah-ibadah yang menyertainya.
Tapi sebelumnya tentu nanti kita harus persilahkan kepada Ketua Komisi 8 DPR RI selaku wakil rakyat untuk menyampaikan satu dua hal.
Silakan Pak Ketua. Terima kasih Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma.
Sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang terhormat Pak Menteri, Pak Wamen, dan Pak Ketua MUI, seluruh umat Islam di Indonesia. Tadi alhamdulillah saya mengikuti dari awal sampai akhir sidang isbat, tidak ada perdebatan.
Ini menunjukkan bahwa komitmen kita untuk menjaga kebersamaan menjalankan ibadah Ramadan alhamdulillah tercapai.
Karena sudah tadi tidak ada perdebatan, menetapkan bahwa besok tanggal 13 April 2021 adalah 1 Ramadan.
Oleh karena itu kita mengajak kepada seluruh umat Islam.
Untuk meningkatkan amal dan ibadahnya, ketakwaannya di tengah pandemi COVID-19.
Kami berharap dari Ketua Komisi 8 dari DPR RI, bagi yang menjalankan ibadah di masjid-masjid, di musola-musola, di surau-surau.
Mari kita jaga protokol kesehatan.
Karena pandemi ini belum berakhir, sehingga kita tetap harus waspada.
Dan kita doakan semoga bangsa ini segera cepat berlalu COVID-19.
Dan kita insya Allah menatap.
Masa depan yang lebih baik dengan doa-doa kita di bulan suci Ramadan ini.
Sekali lagi selamat menunaikan ibadah puasa.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal baik kita selama bulan Ramadan.
Dan Indonesia keluar dari persoalan bencana alam yaitu COVID-19.
Surat edaran terkait dengan pelaksanaan amaliyah bulan Ramadan dan Idul Fitri nanti, bahwa selama bulan Ramadan untuk ibadah-ibadah yang menyertainya.
Seperti sholat tarawih, kemudian iktikaf, ada kultum dan seterusnya, akan dilakukan pembatasan-pembatasan dengan mengikuti protokol kesehatan. Jadi tarawih misalnya tetap diperbolehkan, tapi dengan
Silahkan dengan aturan-aturan yang sesuai dengan protokol kesehatan. Ini tidak lain untuk melindungi kita semua, seluruh masyarakat Indonesia, agar selama pandemi COVID-19 ini kita bisa beribadah tenang dengan tenang, kita bisa beribadah dengan baik tanpa berisiko untuk terpapar atau memaparkan COVID-19 kepada yang lain. Selanjutnya Pak Wamen, Pak Dirjen, ada yang mau disampaikan? Pak Kiai Abdullah Zaidi ada yang disampaikan? Silakan dari MUI untuk menyampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita baru saja mendengarkan apa yang telah disampaikan, dipaparkan oleh Bapak Menteri Agama.
Maupun dari Bapak dari Komisi 8 yang telah menjelaskan bahwa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa tadi pada sidang.
Isbat telah kita mufakati bersama, kesepakatan bersama tentang awal Ramadan.
Jadi bahwa awal Ramadan sesuai dengan perhitungan hisab dan ru'yah.
Yang terjadi pada malam hari ini yang telah dilihat oleh 13 orang.
Artinya bahwa hisab itu sudah cocok dengan ru'yah.
Sehingga tidak kita berlama-lama lagi memutuskan bahwa 1 Ramadan.
Insya Allah kita sama-sama berpuasa mulai esok hari, malam ini kita bersahur.
Malam ini kita bertarawih dan kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa tahun ini di wilayah yang zona hijau dan yang zona kuning.
Itu diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah tarawih.
Dari sholat Idul Adha, Idul Fitri nanti, tapi tetap memperhatikan prokes, protokol kesehatan.
Yang kedua, sebagaimana fatwa MUI yang telah disampaikan beberapa waktu yang lalu.
Vaksin ini di bulan Ramadan intinya bahwa orang yang sedang berpuasa.
Tidak membatalkan puasanya kalau divaksin.
Tetapi tetap.
Harus diperhatikan kondisi kesehatan daripada orang yang divaksin.
Artinya ada bahaya tidak.
Jadi intinya bahwa tenaga medis itu harus memperhatikan ini.
Walaupun fatwanya membolehkan, artinya tidak membatalkan.
Tapi tergantung kondisi masing-masing.
Nah, ini kemudian ada satu hal yang penting.
Bahwa ibadah Ramadan nanti kita berpuasa.
Melaksanakan ibadah tarawih dan ibadah-ibadah yang lain.
Ya, menjadikan bagian sebagai ibadah mahdoh kita.
Kesolehan ibadah kita.
Jangan lupa kesolehan sosial kita.
Kebersamaan kita melaksanakan ibadah saum ini.
Juga kita harus perhatikan saudara-saudara kita.
Yang memerlukan bantuan kita, pertolongan kita.
Jadilah kita di bulan Ramadan ini kita yang berpuasa.

Menjadi orang-orang yang karim, yang menyayangi terhadap yang satu.
Yang lain.
Khususnya di bulan Ramadan ini terjadinya bencana.
Yang terjadi di NTT, di Jawa Timur, dan lain sebagainya.
Maka Rasulullah SAW mensabdakan, afdalus sodakah sodakatu fi Ramadan.
Sebaik-baik sedekah adalah sedekah di bulan Ramadan.
Mudah-mudahan kita juga berlomba-lomba beribadah.
Kita berlomba-lomba juga.
Untuk melaksanakan sosial kita.
Dan menjadikan kebersamaan kita.
Dan mudah-mudahan di tahun-tahun yang akan datang.
Kita tetap bersatu bersama-sama.
Melaksanakan awal Ramadan, awal Idul Fitri.
Dan ini menjadi satu kesepakatan kita.
Yang telah kita sampaikan beberapa waktu yang lalu. Terima kasih atas segala perhatiannya. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Pak Kiai Abdullah Zaidi. Kawan-kawan media ada pertanyaan atau sudah cukup jelas, clear, sehingga kita bisa segera menjalankan sholat.
Tarawih malam ini. Saya kira sudah ya, clear semua. Sekali lagi mudah-mudahan Ramadan ini benar-benar menjadikan momentum rohani buat kita semua untuk meningkatkan ketakwaan, kita memperbanyak zikir, membaca-baca Al-Quran, sehingga Ramadan yang memang kita berikan ibadah ini untuk Allah.
Wa Ta'ala benar-benar kita mendapatkan, seluruh masyarakat Indonesia terutama masyarakat Muslim mendapatkan keberkahannya. Dan insya Allah dan mudah-mudahan Ramadan ini juga akan membuat pandemi COVID-19 ini segera berlalu dari muka bumi.
Khususnya dari Indonesia yang kita cinta ini. Terima kasih.